Dalam tragedi di Stadion Kanjuruhan, polisi menembakkan gas air mata ke arah tribun penonton.
Dan berikut sederet dampak buruk dari penggunaan gas air mata yang kami rangkum berdasarkan informasi dari Guru Besar Fakultas Kedokteran UI, Profesor Chandra Yoga Aditama.
Pertama, zat kimiawi dalam gas air mata secara umum dapat menimbulkan dampak pada kulit, mata, dan paru, serta saluran nafas.
Sementara gejala akutnya di paru dan saluran napas, gas air mata dapat menyebabkan dada berat, batuk, tenggorokan seperti tercekik, batuk dan sesak napas.
Pada keadaan tertentu dapat terjadi gawat napas atau respiratory distress.
Sementara bagi penderita asma atau penyakit paru obstruktif kronik, jika terkena gas air mata maka dapat terjadi serangan sesak napas akut.
Yang bukan tidak mungkin berujung pada gagal napas atau respiratory failure.
Selain itu, di saluran napas, gejala lain adalah rasa terbakar di mata, mulut, dan hidung.
Pandangan dapat kabur dan kesulitan menelan.
Juga dapat terjadi semacam luka bakar kimiawi dan reaksi alergi.
Kemudian, walaupun dampak utama gas air mata adalah dampak akut.
Yang segera timbul ternyata pada keadaan tertentu dapat juga terjadi dampak kronik berkepanjangan.
Hal ini terutama kalau paparan berkepanjangan dalam dosis tinggi dan apalagi kalau di ruangan tertutup.